Kita beralih ke calon yang lain, yaitu calon gubernur nomor urut 3 Anies Baswedan mengisi kampanye pada hari Jumat.
Dengan menghadiri kajian Al-Quran di Johar Baru.
Meski mengaku staminanya kurang fit, Anies Baswedan tetap mensosialisasikan visi dan misinya.
Di depan anggota Majelis Taklim asuhan tokoh PKS Hidayat Nur Wahid.
Sesi dialog di antaranya membahas soal kontroversi surat Al-Maidah.
Yang menjerat salah satu lawan Anies Baswedan dalam Pilkada DKI.
Seusai pengajian, Anies langsung menuju masjid di kawasan Kebon Sirih untuk melakukan sholat Jumat.
Karena itu kami hadir di sini ingin memperkenalkan diri sekaligus berbagi rencana dan ingin mendengar aspirasi. Februari besok itu akan ada pilkada. Ibu dan Bapak ingin gubernurnya tetap atau ganti? Betul, mau ganti?